Salah satu kegiatan rohani yang identik selama Ramadan adalah iktikaf atau berdiam diri di dalam masjid.
Nah, di Surabaya terdapat masjid yang dikelilingi danau buatan dan menjadi salah satu rujukan jamaah untuk melakukan itikaf.
Tak hanya tenang, suasana yang nyaman membuat masjid ini menjadi tempat favorit untuk beribadah.
Seperti apa suasana di masjid ini? Berikut liputannya.
Masjid Baitur Rozak di kawasan Tenggili, Surabaya ini memang memiliki suasana yang cukup unik.
Tidak seperti masjid lain di Surabaya yang umumnya memiliki halaman atau taman yang luas, masjid ini justru dikelilingi oleh danau.
Dengan danau di sekelilingnya ini membuat suasana menjadi tenang, terutama saat masuk ke masjid dengan luas 4 hektare ini.
Pemandangan danau juga membuat ketenangan bagi jemaah.
Terutama ketika ingin beritikaf.
Ini ditambah dengan lokasi masjid yang cukup jauh dari keramaian.
Tidak heran saat Ramadan seperti sekarang, masjid ini ramai dikunjungi oleh warga atau jamaah dari dalam dan juga luar kota Surabaya.
Selain beritikaf, masjid ini juga jadi rujukan warga saat menunggu waktu berbuka puasa atau ngabuburit, serta bertadarus ataupun sekedar beristirahat sejenak.
Suasana ini membuat jamaah menjadi betah berlama-lama di masjid yang dibangun pada tahun.

Ini masjidnya sejuk ya, di tengah-tengah danau.
Terus kalau untuk apa itu baca-baca Al-Quran itu juga enak, sejuk, Tenang, Pak ya.
Tidak hanya nyaman, suasana yang khidmat membuat jamaah bisa berkonsentrasi dalam beribadah di masjid ini.
Alhamdulillah banyak jamaahnya, banyak juga dari luar kota juga.
Karena tempatnya itu agak unik, karena masjid ini di tengah-tengah danau.
Jadi untuk ibadah konsentrasi lebih nyaman.
Jika Anda ingin beritikaf ataupun mencari suasana baru saat tadarus ataupun beraktivitas menunggu waktu berbuka puasa.
Maka Masjid Baitur Rozak ini bisa menjadi salah satu rujukan baru Anda.